PT PLN Persero hadir di Hannover Messe 2023 dengan mengusung tema transisi energi dan keberlanjutan.
Lewat pameran ini PLN ingin mengimplementasikan cita-cita BUMN Go Global.
Dengan menunjukkan kapasitas bisnis, inovasi maupun produk perusahaan kepada pasar internasional.
PT PLN Persero berpartisipasi pada gelaran Hannover Messe 2023, sebuah pameran teknologi industri terbesar di dunia.
Pada gelaran yang berlangsung 17 hingga 21 April itu, PLN mengangkat tema transisi energi dan keberlanjutan.
PLN menampilkan produk-produk hasil transformasi mulai dari PLN Mobile,
Dan PLN sudah melakukan transformasi, melakukan inovasi.
Maka kami hadir di sini untuk menyampaikan showcase kami sekaligus belajar.
Bagaimana inovasi dunia ini menjadi terintegrasi dengan PLN. Dalam
Komitmen PLN mendukung sustainability sejalan dengan tema besar Indonesia dalam percepatan Making Indonesia 4.0.
Selain transformasi digital, layanan hingga pembangkit.
PLN tengah mengakselerasi ekosistem kendaraan listrik di tanah air.
Isu itu yang akan digaungkan di Hannover Messe.
Kami menjelma suatu menjadi global company.
Yang tadinya kami hanya jualan listrik, saat ini bukan hanya providing electricity, tetapi juga beyond kilowatt hour.
Smart home, digital service, rooftop, kemudian juga ada web services, kemudian juga ada electric vehicle dan lain-lain.
Kami juga misalnya memberikan suatu service yaitu Green Electric Service as a Product.
Untuk memfasilitasi dekarbonisasi bukan hanya PLN tapi secara nationwide.
Partisipasi PLN di Hannover Messe menjadi ajang menunjukkan kapasitas bisnis dan produk perusahaan.
Untuk terus melebarkan ekspansi market PLN kepada pasar internasional.